Wah, selamat ya, Mbak.
Akhirnya Mbak dilamar juga.
Gak usah bingung, Mbak. Terima aja.
Siapa yang dilamar?
Ngapa masih di motor lu?
Udah dulu ya, Mah.
Nah, semua HP.
Tolong dimatikan ya.
Walaupun kedatangan kami ke sini sudah Mbak Rika ketahui dari Mas Pur, kalau boleh saya ingin mengulanginya lagi biar semuanya jadi jelas ya.
Saya datang ke sini mewakili Kang Tisna untuk melamar Mbak Rika.
Nah, walaupun keluarga Mbak Rika tidak hadir datang untuk mewakili, nggak apa-apa.
Karena ini lamaran sifatnya tidak resmi.
Lamaran resminya nanti.
Jadi kami datang ke sini karena Kang Tisna nggak berani.
Kalau Neng Rika nggak keberatan, saya mau melamar.
Eh, kan udah disampein si Sopian, ngapa lu ulang-ulang?
Jadi bagaimana jawaban lamaran Kang Tisna ke Mbak Rika?

Saya atas nama Kang Tisna mengucapkan banyak terima kasih sama Mbak Rika.
Kalau begitu kami pamit dulu ya.
hayang belum sah
Kenapa nggak ngabarin dulu atuh kalau Mimih datang ke Jakarta?
Sepertinya nggak suka Mimi datang ke Jakarta.
Kalau suka kok nggak bahagia?
Kalau bahagia kok nggak senyum?
Pipih baru aja apa?
Nggak jadi, Mi.
Pipih masih ingat nggak waktu dulu mau nikahin Mimi?
Masih atuh, Mi.
Biar di rumah kan pakai resepsi.
Terus waktu itu teh ngutang dulu.
Makanya Pipi masih inget.
Bukan itu atuh, Pi.
Tapi janji sebelum nikah.